Gak mau kamu terus-terusan mikirin Mbak Andin.
Aku udah berusaha.
Minta tolong mama sama papa untuk selalu ingetin kamu.
Tapi kamu gak pernah mau dengerin.
Kamu gak pernah mau dengerin aku, sayang.
Apalagi yang perlu kamu jelasin?
Apa yang kamu lakukan itu sudah benar-benar keterlaluan, Elsa.
Istri macam apa ya, Elsa?
Yang nyuruh orang lain untuk nikam suaminya sendiri.
Istri macam apa kamu, Elsa?
Dan karena ini kamu mendapatkan uang 1 miliar dari Aldebaran.
Apa yang ada di kepala kamu, Elsa?
Masih punya hati gak sih?
Tolong kasih kesempatan buat aku jelasin semua ini ke kamu.
Kamu dengerin aku ya.
Suruh Mateo emang untuk
Menghalangi Rafa.
Karena itu semua ada alasannya, sayang.
Aku muak kalau harus ngelihat kamu sama Kak Rafael selalu ngorek-ngorek masa lalunya Mbak Andin.
Aku tuh gak tahan kalau harus ngeliat kamu terus-terusan.
Cari Mbak Andin. Dengan cara nusuk aku. Kamu tahu? Aku hampir sekarat, Elsa.
Aku hampir mati. Itu yang kamu mau. Sayang.
Dengerin aku dulu. Elsa.
Itu sudah benar-benar keterlaluan.
Keterlaluan. Aku sama.
istri kamu mau
sayang dengerin aku dulu

Ketemu laki-laki yang waktu itu mencoba menghadang saya, Pak.
Dan mau merebut berkas kita.
Jadi gini sayang, tadi itu aku nggak sengaja nabrak orang.
Jadi semuanya bermasalah.
Dia minta uang.
Akhirnya ya aku mau bayar dia aja.
Mungkin itu kali yang dilihat sama Kak Rafael.
Kamu udah bohong kalau kamu ketemu dengan preman itu saat kamu tabrakan dengan dia.
Dan kamu bikin ganti rugi sama dia.
Kamu udah bohong kalau kamu mengalami pemerasan.
Kamu itu diperas sama preman itu.
Karena kamu punya masalah kriminal dengan dia.
Aku udah muak dengan semua kelakuan kamu.
Sayang, dengerin dulu.
Aku suruh Mateo.
Aku suruh Mateo emang buat ngehalangin Rafael.
Dan aku pun juga nggak tahu kalau kamu ada di sana sama Rafael.
Dan aku juga bener-bener gak nyangka kalau ternyata Mateo nusuk kamu, sayang.
Aku waktu itu bener-bener gila, sayang.
Karena dengan seperti itu, Mateo punya kesempatan buat memeras aku, sayang.
Dia selalu minta uang sama aku.
Aku gak tahu aku harus kayak gimana.
Kamu harusnya ngerti dong, aku ini tertekan.
Aku gak tahu harus kayak gimana.
Akhirnya aku minta tolong ke Randy.
Supaya dia nangkep Mateo.
Karena aku nggak tahu harus bagaimana lagi, sayang.
Karena aku udah pusing.
Terus-terusan dimintain uang sama Mateo.
Aku gak mungkin mau melukai orang yang aku cinta.
Aku cuma mau kita hidup tenang, sayang.
Aku gak mau kamu terus-terusan mikirin Mbak Andin.
Aku udah berusaha.
Minta tolong mama sama papa untuk selalu ingetin kamu.
Tapi kamu gak pernah mau dengerin.
Gak pernah mau dengerin.

Harus kayak gimana?
Supaya kamu dengerin aku.
kamu gak pernah mau dengerin aku
nggak ada polisi
Tapi bukan.
mas beram truck
Siapa yang nyuruh kalian?
Kalau nggak jawab, saya lapor polisi.
Asal kamu tahu, Elsa.
Ketika aku ditusuk saat itu.
Aku takut untuk meninggalkan dunia ini.
Dengan rasa yang sangat bersalah.
Karena aku belum bisa menjadi suami yang baik.
Suami yang sempurna untuk kamu.
Apalagi menjadi suami yang bisa membahagiakan kamu.
Kamu nyuruh orang untuk nyelakain suami kamu sendiri.
Buat nusuk aku.
Ketika aku tahu kamu yang melakukan ini semua.
apa masih mungkin
Apa masih mungkin?
atau mudahimen di bagian

tapi sampai jumpa